Kita beralih ke informasi lainnya.
Setelah mendatangkan 5 pemain baru.
Persebaya kembali akan menambah kekuatan baru pemain asing.
Dalam perburuannya, Green Force ditawari mantan pemain Liverpool David Ngog.
Yang kini bermain di Liga Yunani.
Inilah aksi brilian David Ngog ketika masih menjadi ujung tombak.
David Ngog yang kini bermain di Liga Yunani.
Rencananya akan mencoba panasnya Liga 1 Indonesia.
Dengan bergabung di klub kebanggaan Bonek Persebaya Surabaya.
Tawaran ini pun dibenarkan oleh manajemen Persebaya.
Di mana pihaknya kini tengah menjalin komunikasi intens.
Dengan agen Ngog untuk membahas tawaran harga yang cukup menarik baginya.
Dia masih main, harganya menarik.
Menarik, jujur menarik.
Sekali, menarik sekali. Harganya menarik, bahkan dia mau untuk.
Ya, agennya cukup ini.
Kalau mau dilihat dulu boleh.
David Ngog sendiri mengawali karirnya di Liverpool pada tahun 2008 lalu.
Di bawah asuhan Rafael Benitez, Ngog telah tampil sebanyak 63 kali dan mencetak 9 gol.
Setelah itu dirinya berganti klub pada akhir 2000.
Dengan memperkuat Stade de Reims, klub Liga Perancis.
Dan kemudian pindah ke Panionios FC Liga Yunani di tahun 2015 hingga 2017.
Apakah Hancock akan benar-benar berlabuh ke klub kebanggaan bonek ini?